Oh, udah, Ustadz tidur. Kita.
Daripada kita dihukum. Yaudah.
Nggak jadi tidur pura-pura.
Kan cuma pura-pura.
Nggak tidur lagi.
Nanti sebenarnya punya cita-cita jadi pemain sinetron.
Cuma karena kebagian casting jadi ustadz deh.
Ustadz kok jadi curhat?
Haikal, Indra.
Ya Allah, kalian ngapain masih di luar udah malam kayak gini?
Kita anu Pak.
Kita habis bersih-bersih ruang guru.
Ya, sekalian nyatet nyatet.
nah kita nyatet
Bersihin ruang guru malam-malam.
Siapa yang nyuruh?
Saya mau sendiri, Pak De.
Ngerjain apaan cuma begitu doang.
Ngitung 1 tambah 1.
Ya, di buku ambil ngitung-ngitung.
Yaudah kita duluan dulu ya.
ya udah kita berantem
Gimana sih kalian nih?
Nyelonong aja kayak nggak ada orang.
Saya lagi buru-buru nyari Haikal Asun sama Trio Bemo.
Biasanya kan begitu.
Pak Ustadz yang ngajarin.
Kalau ada orang ya minimal assalamualaikum.
Terbalik, terbalik, terbalik.
Pak Ustadz yang assalamualaikum.
Kita yang waalaikumsalam.
Kan lagi panik aja ya.
Salam aja biar kita jawab salamnya.
Saya duluan ya, buru-buru ya.
Apa ya Pak De ya?
Nampaknya Pak Ustadz lagi banyak masalah.
Kita ngopi aja Pak De.
Nanti kalau kita orang ketahuan, kita orang bakal dihukum apa nih?
Ya nggak dihukum lah.
Salah si Sobri.
Enak aja kamu nyalain nyalain orang aja.
fiat ajak boo
Aduh.
Oke.
masa apa nggak adaaitu
Ah, tembak.
Satu.
Tadi kan gini.
Tuh kan, hilang satu.
Tiga, empat. Satu lagi mana?
Apa nih?
tuh kan hilang
lah ini apaan nih
Ustadz tahu kalian belum tidur nih. Hah?
Kalau kalian gak mau bangun juga.
Ustadz kasih hukuman.
Bersihin halaman masjid.
Ini pakai pura.
Cuma kalian bertiga doang yang bisa pura pura tidur.
Daripada kita dihukum.
Yeay.
yaudah yaudah yaudah
Ustadz nggak jadi tidur pura-pura.
Kan cuma pura-pura.
Tidur lagi.
Main sinetron.
Gak kebagian casting.
Namanya juga cucu sapi curhat-curhat sampai pingsan.
Gara gara kelakuan kalian.
Ustadz Musa yang mulia dasar.
Jadi gak enak sama Pak Saipul.
Sekarang Ustadz juga nggak mau tahu nih.
Gimana caranya kalian harus minta maaf sama Pak Saiful.
Soalnya sekarang udah malam.
Jadi kalian tidur aja.
Tapi ingat, sebelum tidur kalian baca doa dulu.
Tapi enggak deh.
Nanti kalau kalian di posisi tidur.
Kalian suka lupa baca doa.
Kalau gitu kalian baca doa di sini aja.
Tunggu, tunggu, Ustadz.
Kan tidak kita habis tidur.
Ustadz manggil kita ke sini.
Suruh tidur lagi, Ustadz.
Kalian harus minta maaf sama Pak Saiful.
Itu penting banget itu.
Soalnya Ustadz jadi nggak enak.
Udah coba baca doa.
Doanya kurang.
Lagi, Ustaz.
Tadi kan baru.
Emang ada doa yang lain, Ustaz?
Cuma kan belum diajar.
Doa yang satu ini.
Adalah doa khusus.
Untuk meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Supaya Pak Saiful itu lebih lama tinggal di sini.
Mau nggak kalian Pak Saipul tinggal lama di sini?
Kalau gitu sekarang kalian tidur.
Ustadz mau pergi dulu ya.
Ustadz jalan dulu ya.
Oh, juga setuju tuh. Kita.
Aja udah repot.
Jadinya aku nantang kalau.
Semuanya ya santriwan, kalian lihat apa yang ditulis oleh Haikal, kemudian kalian.
Tulis di buku kalian. Fahim tuh? Silakan Haikal. Ulala. Haikal. Haikal, kamu ini mau tulis materi pelajaran apa nulis
Resep dokter, hah? Tulisannya kusut begitu. Ini papan tulis bawa ke apotek dikasih obat, kamu tahu nggak kalau tulisannya
Gitu. Obat apa, Ustaz? Obat sakit perut. Oh ya, masa? Bodoh. Kamu.
Itu kalau nulis harus jelas, harus rapi susunan kata-kata dan kalimatnya, juga tulisannya, supaya.
Teman kamu bisa lihat dan bisa mengerti juga memahami dari yang depan sampai yang belakang.
Hapus, hapus, hapus, hapus. Tapi saya ngerti, Ustaz. Ini tahap perkembangan. Nah, saya tinggal turi hewan deh, Ustaz. Ya kamu sendiri.
Yang ngerti, yang lain kan enggak ah. Ayam lihat tulisan kamu pingsan, tau nggak? Oh, cepet cepet cepet.
Tulisan gede amat. Ini pemborosan spidol namanya. Supaya tidak boros, nulisnya kecil-kecil aja. Iya. Ini.
Terus jangan gede-gede banget dong. Coba hapus.
Tulis lagi yang kecil. Kecilin kal. Eh, kamu gedean juga sih. Mana sih? Anggaran buat spidol aja bisa.
Berapa juta sendiri sebulan. Lama amat nulisnya. Kayak gini? Masih kegedean. Sini saya contohin.
Hapus dulu nih tulisan. Mau nulis apa sih? Apa tuh tulisannya? Tahap perkembangan hewan. Nih.
Begini nih tulisannya. Tahap.
Nih, segini tulisannya. Pak Saiful, itu tulisan kecil banget. Udah kayak ketombe. Emangnya itu kelihatan?
Kamu kalau nggak kelihatan inisiatif.
Maju ke depan. Iya, ya. Ya udah, saya tinggal. Ustaz, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Perasaan lebih kecil.
Daripada ketobek. Open. Tahap perkembangan.